Di depan kantor Kelurahan Pademangan Barat, Jakarta Utara, 3 unit armada bus.
Sekolah siap mengantarkan para lansia menuju ke tempat vaksinasi Sabtu pagi.
Setidaknya ada 200 orang lansia terdata di kelurahan tersebut yang siap untuk divaksinasi.
COVID-19. Satu persatu dari mereka masuk ke dalam bus berkapasitas 23 orang ini.
Ya sangat ini sekali ya, bermanfaat dan berguna banget ya. Tadinya awalnya kan.
Nggak ada nih. Dan kita kan protes lah ya, maksudnya untuk akses ke sana walaupun dekat kan, tapi.
Kayaknya susah gitu, apalagi untuk para lansia. Nah, setelah kita adakan, aku nggak.
Ternyata ada bantuan armada ini gitu. Ya sangat berguna sekali, bermanfaat banget.
Tidak hanya di Kelurahan Pademangan Barat, bus sekolah untuk mobilisasi lansia.
Vaksinasi juga tersedia di 5 wilayah kota administrasi DKI Jakarta. Saat ini tersedia
Unit armada bus jenis medium yang dikerahkan dengan 55 personil yang bertugas. Namun warga
Tidak dapat mengajukan perorangan naik bus sekolah untuk vaksinasi. Bus akan mengangkut.
Lansia berdasarkan titik jemput.
Yang telah ditentukan melalui pemerintah kota atau dinas kesehatan setempat. Jadwal.
Pengoperasiannya juga mengikuti kebutuhan dari masing-masing wilayah. Jadi nanti kita.
Kita koordinasi dari wali kota, terus dan mungkin ini dari kelurahan ya saat ini dari.
Kelurahan Pademangan Barat. Jadi mereka yang mengumpulkan lansianya.
Mengumpulkan lansianya, terus bersurat ke Dinas Perhubungan, lalu ditembuskan ke kita.
Ke UP angkutan sekolah gitu.
Mobilisasinya jadi tergantung jumlah lansianya di hari itu ya Mbak ya.
Kalau misalkan cukup sekali jalan, cukup sekali ya. Kalau memang jumlahnya banyak.
Kita bisa beberapa kali balik jemput untuk ke lokasi vaksin.
Mobilisasi vaksinasi lansia juga menerapkan protokol kesehatan ketat.
Tidak hanya bagi para penumpang, tapi juga berlaku pada pengemudi dan asisten pengemudi bus.
Kalau untuk masalah prokes paling kita yang standarnya 5M-nya kita terapkan.
Untuk menjaga jaraknya sama masker, terus sanitizer juga kita nggak pernah lepas.
Mobil ini didesinfektan juga? Didesinfektan.
Kita jadi setelah pelayanan ini kita ada ruang khusus dekontaminasi di tempat kita di pool.
Tidak hanya saat vaksin pertama.
Juga akan dilayani oleh bus sekolah.
Para lansia nantinya akan kembali pulang ke titik penjemputan awal dengan bus sekolah yang sama.
Mobilisasi bus sekolah untuk vaksinasi lansia tahap pertama akan berlangsung hingga 31 Maret mendatang. Ada 21,
Lima juta orang lansia yang ditargetkan penerima vaksinasi.
Dan dengan adanya bus sekolah diharapkan dapat membantu dan juga meringankan para lansia.
Yang terkendala akses transportasi menuju ke tempat vaksinasi.
Dan diharapkan dengan adanya bus sekolah tersebut dapat menjadi salah satu fasilitas.
Untuk menyukseskan upaya pemerintah dalam hal program vaksinasi di masa pandemi COVID-19 saat ini.
Indrayani Laksmi, Angga Cita Kesuma, Jakarta.